Ya, kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada pagi hari ini.
Kita lihat bagaimana posisi rupiah.
Ini merupakan imbas dari kondisi di mana dolar Amerika Serikat yang sebelumnya sempat selalu menguat dalam 2 dekade terhadap semua mata uang dunia.
Pada Rabu, dan juga ada informasi bahwa adanya dukungan dan pernyataan dari sejumlah pejabat Federal Reserve.
Yang mendorong kenaikan suku bunga acuan di Amerika Serikat.
Ini sebagai langkah mengatasi gangguan rantai pasokan global yang terus berlanjut ke The Fed.
Dan perlu adanya tindakan yang agresif untuk menurunkan inflasi.
Nampaknya efek daripada eksternal yaitu di Amerika Serikat terkait dengan isu kenaikan suku bunga The Fed mengakibatkan rupiah juga menguat.
Sementara pemerintah Amerika Serikat sendiri juga terus menuju kepada kenaikan beberapa.
Tahun terakhir, terutama bunga obligasi, dengan investor yang bersiap untuk mendapatkan informasi dari The Fed.
Yang akan berencana menaikkan suku bunganya secara agresif dalam beberapa bulan mendatang.
Ya, lalu bagaimana posisi IHSG pada perdagangan sesi pertama pagi hari ini?
Prediksi IHSG pada hari ini memang beragam dari sejumlah analis yang tadi saya dapatkan informasi bersifat.
Melemah ataupun juga sideway karena potensi aksi profit taking.
Selain itu juga ada sentimen negatif dari bursa Amerika Serikat.
Dua dari tiga indeks utama Wall Street pada penutupan pagi tadi waktu Indonesia melemah di perdagangan Rabu.
Pergerakan dari dalam negeri masih akan didorong oleh rilis kinerja emiten dan pembagian dividen.
Investor juga akan mencermati beberapa data ekonomi yang akan dirilis.
IHSG diperkirakan masih cenderung bergerak sideway dengan rentang 7.101 hingga.
Kita pantau bagaimana pembukaan bursa Asia Pasifik pada pagi hari ini.

bersama dengan pergerakan yen jepang

Investor terus mengamati situasi COVID-19 di China bersama dengan pergerakan yen Jepang.
Investor akan mengamati tanda-tanda dukungan kebijakan dari otoritas China.
Karena daratan terus dengan bergulat dengan gelombang COVID-19 setelah sebelumnya di Shanghai dan beberapa kota besar di China.
Kebijakan ketat nol COVID telah menimbulkan pertanyaan tentang prospek ekonomi China.
Lalu kita beralih ke perdagangan bursa Eropa.
Pada penutupan pagi tadi waktu Indonesia, pasar Eropa seperti apa?
Pasar Eropa terus berfokus pada perang di Ukraina.
Konflik telah memasuki fase kedua, di mana pertempuran sengit telah dimulai di timur Ukraina.
Investor juga akan mencerna proyeksi ekonomi global yang suram dari IMF dan World Bank.
Kemarin IMF memangkas proyeksi pertumbuhan globalnya untuk tahun 2022 dan 2023.
Di mana dampak dari perang Rusia-Ukraina akan menyebar jauh dan luas.
Dan pada Senin, World Bank telah menurunkan perkiraan pertumbuhan globalnya untuk tahun ini hampir 1 poin.
Dan pekan ini akan dirilis data produksi industri di Februari untuk wilayah Eropa.
Kita ke perdagangan bursa saham Amerika yang ditutup pagi tadi waktu Indonesia.
Wall Street memang ditutup beragam pada Rabu sore waktu Amerika Serikat dengan indeks Nasdaq yang syarat teknologi.
Yang jatuh karena penurunan pelanggan Netflix Inc.
Penurunan tertinggi dalam satu hari selama satu dekade.
Imbas inflasi yang membebani perusahaan streaming tersebut dan perusahaan-perusahaan streaming lain.
Imbas dari investor yang akan mengalami sedikit takutan akan kenaikan suku bunga.
Sementara raksasa konsumen Procter dan Gamble dan perusahaan IT IBM Corporindo.